Setelah menjalani uji kelayakan dan kepatutan, calon Panglima TNI.
Anggota Komisi 1 DPR menyatakan,
Menyetujui Marsekal Hadi Cahyanto menjadi Panglima TNI.
Menggantikan Jenderal Gatot Nurmantyo.
Yang akan memasuki masa pensiun.
Marsekal Hadi Cahyanto menyebut.
Proses uji kelayakan dan kepatutan yang diikutinya berjalan dengan baik.
Persetujuan Komisi 1 DPR akan segera dibawa ke sidang paripurna.
Untuk disepakati sebagai keputusan DPR.
Untuk kemudian akan dilakukan pelantikan.
Sebelumnya, Panglima TNI yang baru bisa dilakukan secepatnya.
Tanpa menunggu masa jabatannya selesai.
Rabu, tanggal 6 Desember 2017.
Komisi 1 DPR RI memberikan persetujuan.
Terhadap Marsekal TNI Hadi Cahyanto SIP menjadi Panglima TNI.
Terima kasih tanggapan dari saya.
Proses uji kelayakan yang dilaksanakan oleh siang sampai sore hari ini.
Sesuai dengan penetapan.
Mulai dari paparan visi dan misi.
Kemudian menyampaikan kebijakan dan strategi.
Dan dilanjutkan dengan pandangan-pandangan fraksi-fraksi, semuanya bisa berjalan dengan baik.